Sementara itu Ananda Badudu dibebaskan setelah digelandang ke Polda Metro Jaya pukul 4 Jumat pagi karena menggalang dana untuk aksi unjuk rasa mahasiswa di depan Gedung Dewan Perwakilan Rakyat 24 September lalu.
Setelah diinterogasi selama kurang lebih 5 jam di ruangan Resmob Polda Metro Jaya, mantan vokalis band Neira dan ex-jurnalis Ananda Wardana Badudu dibebaskan murni.
Didampingi sejumlah kuasa hukum di antaranya Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty International, dan Deputi Koordinator Kontras Ferry Kusuma, Ananda enggan berkomentar banyak.
Kuasa hukum Ananda memastikan Ananda Badudu yang menggalang dana di situs kitabisa.com untuk aksi mahasiswa bebas murni.
Saya salah satu orang yang beruntung udah punya privilege untuk bisa segera dibebaskan.
Tapi di dalam saya lihat banyak sekali mahasiswa yang diproses tanpa.
Pendampingan dan diproses dengan cara-cara yang tidak etis.